Inilah jemaah lansia bernama Marsini, asal Kabupaten Grobogan yang tiba-tiba menangis.
Dan enggan masuk ke dalam gedung untuk mengikuti pengecekan akhir.
Karena teringat anak dan suaminya di rumah.
Setelah dibujuk oleh salah satu calon haji yang masih tetangganya.
Mbah Marsini baru tenang dan mau mengikuti pengecekan untuk berangkat ke Tanah Suci. Merasa kangen terhadap anak-anaknya karena yang lain ada.
Kami masih punya anak, kok tidak ada yang mendampingi. Akhirnya ada merasa kangen, akhirnya rasa rindu itu otomatis seorang ibu kan ada. Mbah Marsini merupakan satu dari ratusan calon haji yang diberangkatkan secara perdana.
Dari embarkasi Solo pada Selasa malam.
Suasana haru menyelimuti pelepasan jemaah calon haji yang diberangkatkan.
Dari kantor Kementerian Agama Kota Pekanbaru, tujuan embarkasi Batam pada Selasa sore.
Kanwil Kementerian Agama Riau memberangkatkan 367 calon haji asal Pekanbaru pada kloter pertama ini.
Jemaah akan diterbangkan dari Bandara Internasional Sultan.
Syarif Kasim Pekanbaru ke Bandara Hang Nadim Batam untuk selanjutnya diberangkatkan ke Arab Saudi.
Sejumlah persiapan dilakukan oleh jemaah calon haji.
Salah satu calon haji bahkan mengaku membawa bekal obat-obatan pribadi.
Kita mempersiapkan diri yang otomatis kesehatan kita.
Obat-obatan kita bawa juga untuk kebugaran.
Di samping itu juga kita udah manasik.
Sudah dipersiapkan juga oleh Kemenag ihram.
Segala sesuatu macam udah siap, udah tinggal beribadahnya aja lagi.
Ini mohon doa restunya untuk beribadah nih tentunya.
Kementerian Agama Riau melaporkan total calon haji Riau tahun 2022.
Mencapai 5.047 orang dan terbagi dalam 14 kloter.
Tim Liputan CNN Indonesia.